Maaf, maaf, ketahuan ngemil nih. Emang susah ya kalau orang suka ngemil kayak saya ini. Kadang takut.
Juga atau worry berat badan bisa bertambah naik. Kadang pengen diet juga. Nah, ngomongin soal diet,
Ada sebagian orang yang memilih diet tanpa nasi alias memutus hubungan dengan karbohidrat jenis
Sini. Tapi kira-kira diet tanpa nasi sehat nggak sih? Penasaran? Yuk kita cari tahu. Saya lanjut ngemilnya aja.
Diet tanpa nasi menjadi salah satu pilihan diet ketogenik yang mungkin sebagian orang sudah tak
Asing lagi. Program diet ketogenik diterapkan dengan mengurangi konsumsi karbohidrat. Jika asupan
Karbohidrat berkurang, tubuh akan berada dalam mode ketosis yang menyebabkan kadar glukosa dalam tubuh.
Turun. Secara otomatis, tubuh akan memecah lemak menjadi sumber energi sehingga kadar lemak
Berkurang. Saya menemui Reza Pratama, seorang personal trainer yang sudah setahun menerapkan diet tanpa
Nasi. Ia merasakan manfaat pola diet ini membantu defisit kalori sehingga mempercepat proses.
Pembakaran lemak dalam tubuhnya. Kalau misalnya kita ngomong soal nasi ya, itu kan lebih kepada
Karbohidrat ya, karbohidrat adalah sumber tenaga kita. Jadi kalau misalkan kita cutting nasi atau
Cutting karbo, otomatis badan kita terasanya lebih lemas. Tapi dengan lambat laun, kita bisa menjalankan
Dia tanpa nasi itu bakal bisa terbiasa juga badannya. Bakal lebih bagus juga untuk lebih
Cepat untuk pembakaran kalorinya kalau misalnya kita melakukan diet tanpa nasi.
Untuk memenuhi kebutuhan karbohidrat, Reza memilih mengkonsumsi salad sayur dan buah. Dan
Melengkapi metode diet ini, ia juga menjalankan pola olahraga dengan metode interval training.
Yakni gerakan olahraga dengan intensitas waktu tinggi disusul dengan intensitas waktu rendah.
Gerakan apa atau olahraga apa yang cocok pada saat kita melakukan diet nasi itu lebih kepada
Gerakan-gerakan yang bukan gerakan atau program strength training. Karena apa? Kalau gerakan strength training itu lebih apa ya, lebih membutuhkan banyak tenaga ya. Pastinya karena
Kita lemas, kita nggak bisa ngangkat berat. Jadi yang disarankan lebih kepada olahraga olahraga.
Olahraga yang HIIT training atau lebih ke functional training atau interval training. Jadi olahraga yang
Tidak membutuhkan beban berat. Namun, di sisi lain, diet ini memiliki resiko bagi kesehatan.
Dilansir dari cnnindonesia.com, kondisi tubuh yang kekurangan karbohidrat dapat membuat seseorang
Mudah lelah, sulit berkonsentrasi, berkeringat, menggigil, dan bau mulut. Dalam kondisi ekstrim,
Tanpa karbohidrat sama sekali bahkan bisa berdampak tidak sadarkan diri atau koma. Menghindari resiko.
Ini, salah satu pegiat olahraga, Mendy Santoso, tetap memilih makan nasi, namun mengganti nasi putih.
Menjadi nasi merah dengan porsi yang terukur. Kalau dia tanpa nasi kayak sama sekali itu nggak pernah, tapi.
Sehari-hari emang makan nasinya cuma dikit sih, paling cuma segini, terus proteinnya lebih banyak. Terus.
Kalau makan nasi pun nasinya biasanya aku pilih yang nasi merah atau enggak nasi yang fibernya.
Tinggi. Nasi putih bagi masyarakat Indonesia menjadi santapan wajib bersama lauk pauk pilihan sesuai.
Selera. Bahkan banyak yang merasa belum makan jika tidak mengkonsumsi nasi. Dilansir dari hellosehat.com, dalam 100 gram beras putih mengandung 358 kilokalori. Sedangkan apabila nasi merah
Maka memiliki kalori 360 kilokalori. Sedangkan untuk karbo jenis lain seperti jagung rebus 100 gram,
Mengandung 96 kalori dan kentang 100 gram 87 kalori. Ahli gizi Ati Nirwanawati mengungkapkan,
Menjalankan diet tanpa nasi sebenarnya tidak masalah, asalkan tetap memperhatikan kebutuhan kalori.
Hal ini karena kebutuhan kalori tiap individu berbeda. Apabila laki-laki disarankan antara 1750.
Sampai 2000 kalori per hari. Kalau wanita 1.500 sampai 1.750 kalori per hari, di mana setiap makannya
Antara 300 sampai 400 kalori, yang mana terdiri dari karbohidrat 100 sampai 150 gram, kemudian
Kemudian protein nabatinya. Tadi protein hewani.

Termasuk diet tanpa nasi. Dan bagi Anda

ketik grombos mm kandung ni
Tapi realistis ya, hal ini bisa dilakukan dengan melakukan pengecekan BMI atau Body Mass Index yang dapat dihitung menggunakan kalkulator BMI.
Selanjutnya yang kedua adalah cari tahu banyaknya makanan dan minuman yang dapat dikonsumsi secara normal dalam sehari.
Biasanya bagi yang akan diet disarankan menurunkan kebutuhan kalori rata-rata secara bertahap.
Misal, minggu ini adalah 500 kalori, maka pekan depannya adalah 600 kalori.
Selanjutnya, yang ketiga adalah cari tahu aktivitas fisik yang sesuai dengan aktivitas sehari-hari.
Disarankan juga melakukan olahraga rutin ya minimal 30 menit, tapi jangan terlalu diforsir.
Dan yang keempat atau yang terakhir, Anda bisa juga melakukan konsultasi ke dokter ataupun juga ahli gizi.
Agar mengetahui pola makan atau pola diet dan juga pola latihan yang efektif untuk menjalankan diet Anda.
Pada dasarnya, apa pun jenis diet yang diterapkan harus tetap terukur agar tidak berdampak buruk bagi kesehatan. Freddy Cahya, Urip Handoyo.